Sesaat lagi Anda akan menyaksikan program spesial Polri Presisi.
Selamat malam pemirsa, pemerintah terus berupaya menekan lonjakan kasus COVID-19.
Termasuk potensi lonjakan yang dapat terjadi akibat mobilitas masyarakat pada masa libur Lebaran.
Kebijakan larangan mudik telah diputuskan dan berlaku tanggal 6 sampai 17 Mei 2021.
Sebagai pelindung, pengayom, dan pelayan masyarakat.
Korps Bhayangkara berkomitmen mengawal kebijakan larangan mudik.
Dengan menerapkan berbagai upaya dan strategi agar lonjakan kasus COVID-19 dapat dihindari.
Korps Bhayangkara melakukan upaya preemptif dan preventif.
Untuk menjaga stabilitas keamanan dan ketertiban masyarakat.
Hal ini senada dengan konsep Polri Presisi.
Ia menekankan pentingnya kemampuan pendekatan predictive policing.
Agar Polri mampu menakar tingkat gangguan keamanan dan ketertiban masyarakat.
Melalui analisis berdasarkan pengetahuan, data, dan metode yang tepat.
Untuk mengulas bagaimana kesiapan Polri menjaga stabilitas Kamtibmas saat Hari Raya Idul Fitri,
Termasuk pengawalan vaksinasi COVID-19.
Kami akan membahasnya bersama.
Brigjen Pol Roma Hutajulu, Kepala Biro Pembinaan Operasi Staf Operasi Polri.
Yang sudah hadir di studio. Juga ada Bapak Sony Hari Harmadi.
Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19.
Dan Ibu Pungki Indarti, Komisioner Kompolnas.
Selamat malam Bapak dan Ibu semuanya.
Sehat-sehat ya di sini ya.
Ya, mudah-mudahan kita bisa sehat terus karena ini kunci untuk bisa terus berkarya begitu ya Pak ya.
Nah, ini menghadapi menjelang Idul Fitri ya, dengan adanya larangan mudik yang sudah dikeluarkan.
Nah, mungkin saya ingin tahu terlebih dahulu tentang situasi keamanan dan ketertiban masyarakat saat ini bagaimana, Pak Roma?
Baik, terima kasih Mbak Lucy.
Untuk situasi Kamtibmas ataupun keamanan ketertiban masyarakat pada saat ini secara umum aman kondusif.
Namun kita masih menghadapi berbagai tantangan.
Pertama masa pandemi COVID, kemudian cuaca yang berubah-ubah ekstrim.
Sehingga kemudian juga kita dihadapkan dengan bagaimana kita menghadapi tantangan bagaimana menjelang selama bulan puasa.
Kemudian menjelang Idul Fitri dan pasca Idul Fitri.
Ada beberapa tantangan dan dinamika yang pada saat ini kita perlu antisipasi.
Yaitu bagaimana kita mengedukasi masyarakat terkait dengan pengetatan pembatasan mobilitas masyarakat.
Kondusif. Oke, bagaimana terkait dengan potensi gangguan keamanan, Pak? Terkait potensi
Tiga fase, yaitu masa sebelum Hari Raya Idul Fitri itu.
Masa bulan Ramadan, kemudian pada saat
Potensi itu seperti ancaman sabotase dan teroris, kemudian perkelahian antar warga, kemudian juga ada petasan dan mercon, kemudian juga ada kejahatan-kejahatan seperti perampokan, pencurian, kemudian juga begal dan sebagainya.
Kemudian yang terpenting adalah bagaimana kita mengantisipasi perkiraan ancaman berkaitan dengan penyebaran COVID-19 di masa bulan puasa dan Idul Fitri.
Oke, Bu Pungki, mungkin ada tanggapan bagaimana seharusnya Polri mengantisipasi gangguan keamanan menjelang Hari Raya Idul Fitri ini?
Ya, makasih Mbak Lucy. Ini kan tahun kedua ya COVID-19 ini. Jadi saya melihat juga Polri sudah bisa adjust dengan situasi yang sudah ada. Dan kemudian kalau kaitannya dengan Kamtibmas ini kan memang tugas Polri sehari-hari.
Sehingga bagi Polri bukan satu hal yang
Apa namanya, baru ya. Jadi memang Polri sudah melakukan apa yang mereka lakukan dengan baik dan kemudian tadi yang sudah disampaikan oleh Pak Roma, memang tantangan Polri pada masa COVID ini adalah bagaimana caranya agar masyarakat ini nggak nakal gitu ya.
Curi curi terus kemudian apa namanya mencoba mencari cari jalan yang lain ya, padahal sudah ada aturan dari pemerintah.
Nah, oleh karena itu bagaimana Polri melakukan tugas-tugasnya tadi secara preemptif, ada Babin Kamtibmas, kemudian ada aparat-aparat yang lain, ada Sabara yang kemudian bisa patroli, lalu lintas yang bisa patroli seperti itu.
Saya rasa itu sudah dilakukan dengan sangat baik dan kita berharap sebetulnya peran dari masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat terutama untuk bisa membantu Polri dalam hal ini menjaga situasi Kamtibmas.
Agar situasinya bisa menjadi lebih baik gitu. Kita belajar dari pengalaman tahun lalu dan kita melihat kalau kaitannya dengan COVID sudah banyak pengalaman-pengalaman dari negara lain, misalnya di India misalnya, itu yang apa namanya serem gitu ya.
Kita melihat jangan sampai Indonesia menjadi tertular seperti itu dan pemerintah juga sudah melakukan edukasi-edukasi kepada masyarakat.
Jadi kita berharap kita bersama-sama mendukung himbauan pemerintah untuk tidak mudik.
Kita tahu bahwa sudah memang ada larangan itu ya, tapi yang kita lihat juga kenyataannya di jalanan sekarang ini sepertinya banyak yang berlomba-lomba kemudian pulang kampung sebelum waktunya, begitu, sebelum larangan itu benar-benar diberlakukan.
Nah, ini bagaimana? Apa yang harus dilakukan Polri?
Jadi Polri sudah melakukan tindakan karena bersama-sama juga dengan institusi yang lain ya. Jadi ini kan.
Saling berkoordinasi dengan institusi yang lain, dan yang menjadi porsi Polri adalah mencoba untuk melakukan penyekatan penyekatan.
Nah, penyekatan-penyekatan itu mulai besok itu akan diberlakukan. Dan kalau saya melihat sudah lebih tinggi ya dari tahun lalu misalnya.
Kalau tahun lalu kan titik-titik atau pos-pos penyekatan 164. Nah, kalau sekarang 381. Jadi udah double gitu kan.
Nah, kemudian juga.
Aparat yang diterjunkan juga itu sudah lebih banyak dan kemudian saya yakin Polri dengan presisi itu juga pemanfaatan teknologi itu akan semakin ditingkatkan.
Jadi dibandingkan dengan tahun lalu misalnya penggunaan penggunaan drone itu saya kira itu lebih banyak dan kemudian besok nih kami dari Kompolnas juga akan turun lapangan dan akan melihat.
Bagaimana Polri melakukan tugas.
Tugasnya dalam rangka untuk membantu pemerintah agar masyarakat tidak nekat mudik seperti itu.
Oke, baik. Kita tanyakan ke Pak Sony nih, bagaimana terkait dengan data terkini kasus COVID-19 dan apa saja penanganan yang sudah dilakukan, Pak Sony?
Ya, jadi per hari ini jumlah kasus COVID di Indonesia sudah 1.691.000 ribuan, hampir mendekati 1,7 juta.
Tapi kabar baiknya jumlah kasus.
Aktif kita turun terus di angka 98 ribu sekarang.
Jadi setelah stagnan selama 10 hari di angka 100 ribu, kita berhasil menurunkan kasus aktif.
Nah, jadi dengan kinerja yang semakin baik ini kita berharap masyarakat terus mendukung.
Salah satunya dengan mengikuti aturan pemerintah tentang larangan mudik ini.
Dan harapannya semakin terkendali dari hari ke hari jumlah kasus COVID di Indonesia.
Oke, terkait dengan peran Polri, apa saja yang sudah dilakukan dalam membantu menangani penanganan penyebaran COVID-19?
ya banyak sekali ya

membantu untuk pelaksanaan
Pertama tentunya bersama dengan Satgas daerah, teman-teman TNI dan Polri ini.
Membantu untuk pelaksanaan penegakan pengawasan di lapangan.
Kami punya dashboard monitoring perubahan perilaku.
Yang didukung oleh teman-teman Polri, TNI, dan juga Duta Perubahan Perilaku.
Mengamati bagaimana kondisi kepatuhan masyarakat terhadap protokol kesehatan.
Jadi kami setiap hari tahu di provinsi A bagaimana kondisinya, provinsi B, sampai kabupaten kota kami tahu.
Itu semua berdasarkan laporan dari teman-teman Polri salah satunya.
Lalu kemudian juga dengan.
Adanya PPKM Mikro, posko desa dan posko kelurahan ini didukung oleh teman-teman Babin Kamtibmas.
Yang menjalankan fungsi salah satunya adalah fungsi pencegahan, mengedukasi masyarakat tentang 3M.
Lalu juga mereka juga membantu untuk menjadi tracer.
Jadi sekarang juga ada teman-teman Polri yang memiliki keahlian kesehatan.
Mereka membantu menjadi penelusur atau pelacak.
Lalu juga kemudian beberapa teman teman Polri cukup banyak juga yang menjadi vaksinator.
Jadi memang banyak sekali ya peran dari teman-teman Polri ini dalam upaya pengendalian COVID-19.
Nah, terkait dengan sekarang ini kan vaksinasi juga sudah dilakukan begitu ya.
Mungkin Pak Roma bisa cerita sedikit bagaimana upaya-upaya yang dilakukan terkait dengan pengawalan vaksinasi ini, Pak.
Terima kasih, Mbak Usia.
Jadi Polri dalam melakukan pengamanan dan pengawalan vaksinasi.
Mulai dari kedatangan dari luar negeri, kita sudah melakukan pengamanan di bandara.
Khususnya Bandara Suta dengan konsep operasi yaitu pengamanan dan pengawalan operasi Amanusa.
Kemudian kedatangan di kargo juga kita sudah melakukan pengamanan sampai masuknya vaksin tersebut ke mobil truk pengangkut kita kawal.
Dengan rangkaian standar operasi pengawalan pengamanan vaksin tersebut ke.
kemudian kita juga melakukan pengamanan ke bandara suta
Kemudian ditambah kemarin ada tambahan lagi untuk Sinovac itu di Kimia Farma Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Setelah itu disimpan di situ.
Kemudian diuji klinis.
Setelah keluar ada perintah ataupun instruksi untuk mendistribusikan ke provinsi dan kabupaten kota.
Kita juga melakukan pengawalan.
Baik dari jalur darat, kemudian udara maupun laut dengan sistem pengamanan yang ketat dari pasukan terbuka dan tertutup.
Dan berkoordinasi dan bersinergi dengan Tentara Nasional Indonesia.
Indonesia. Sampai di tujuan pun di storage ataupun di gudang-gudang penyimpanan tingkat kabupaten kota.
Sebelum didistribusikan ke fasilitas kesehatan, kita melakukan pengamanan di gudang-gudang penyimpanan.
Sampai didistribusikan ke fasilitas-fasilitas kesehatan seperti puskesmas dan pos-pos pelayanan penyuntikan.
Oke, baik. Berarti memang benar-benar dikawal terus ya.
Nah, Pak Sony, ini selama Idul Fitri nanti apakah proses vaksinasi masih berlanjut atau diberhentikan dulu?
Kalau kami lihat tergantung jadwal di masing-masing daerah.
Jadi kalau misalkan memang dilaksanakan ya silahkan dilaksanakan terus.
Tidak ada hambatan bahwa selama masa Idul Fitri lalu kemudian dihentikan program vaksinasi.
Ini juga sangat mendukung upaya kita untuk mengendalikan COVID.
Jadi terus berjalan sampai sekarang juga masih berjalan terus dengan sangat baik.
Oke, terkait dengan adanya.
Larangan, kemudian juga kita lihat di jalan masih banyak yang
Sudah banyak yang melakukan pulang sebelum waktunya begitu ya Pak Roma.
Ini bagaimana, apa upaya Polri untuk mengatasi hal ini begitu?
Jadi sebelum kami sudah merencanakan dan melaksanakan operasi dengan Sandi Ketupat 2021.
Yang akan diberlakukan tanggal 6 sampai 17 Mei.
Dan tadi pagi sudah melakukan gelar pasukan di seluruh jajaran mulai dari tingkat pusat.
Polda, bahkan di tingkat Polres kabupaten kota.
Kemudian setelah itu.
Insert pada masa tanggal 6 sampai tanggal 17 itu akan diberlakukan peniadaan mudik full.
Dengan tindakan tegas dan humanis, tetapi juga untuk menyelamatkan semua pemudik-pemudik.
Agar tidak lolos dari pos-pos penyekatan.
Namun sebelumnya, mulai tanggal 12 April sampai tanggal 25 April kemarin.
Kepolisian Negara Republik Indonesia telah melaksanakan operasi dengan sandi keselamatan.
Dengan mengedepankan fungsi Direktorat Lalu Lintas didukung oleh fungsi-fungsi kepolisian yang lain.
Untuk memberikan edukasi terkait dengan kepatuhan protokol kesehatan di lalu lintas jalan.
Dan juga bagaimana berlalu lintas yang baik.
Kemudian setelah tanggal 25 April kemarin, 26 April sampai tanggal hari ini.
5 Mei 2021.
Kita telah menggelar operasi kepolisian yaitu dengan sandi antisipasi arus.
Di sini kita memang mendasari dan mengakomodir seluruh kebijakan pemerintah.
Mulai dari peraturan Menteri Perhubungan, surat edaran Ketua Satgas COVID, kemudian juga dari Menpan RB.
Kebijakan itu kita akomodir dan kita rumuskan menjadi strategi pengetatan pengawasan pengendalian mobilitas masyarakat.
Dengan aturan-aturan yang sudah kami jadikan pedoman untuk tindakan kepolisian di lapangan.
Bersama-sama dengan Satgas Covid dan instansi terkait seperti Tentara Nasional Indonesia.
Indonesia, kemudian Dinas Perhubungan dan Satpol PP. Demikian, Mbak. Ada sanksi
Pemeriksaan memang melakukan mudik begitu. Sanksi yang pertama adalah sanksi sosial, Pak.
Tutup dan kita segel.
Kemudian juga untuk yang
Tidak membawa surat keterangan.
Ataupun negatif antigen.
Swab antigen itu kita putar balik.
Kalaupun istilahnya mereka.
Ini kita lakukan penindakan.
Seperti kemarin beberapa ratus.
Ribu travel gelap yang sudah kita tindak.
Dan penumpangnya kita turunkan.
Ongkos daripada masyarakat.
Terus masyarakat kita angkut dengan.
Bantuan bis dari.
Bus Damri untuk kembali ke.
Ke rumah masing-masing melalui stasiun.
Yang terminal-terminal yang terdekat.
Dan travelnya kita.
Amankan di Polda Metro Jaya.
Ataupun di polda-polda.
Jawa Barat, kemudian Jawa Tengah dan sebagainya.
Oke. Syaratnya apa saja sih Pak?
Untuk supaya bisa lolos dari.
Pada saat pemeriksaan.
Kalau mulai nanti malam peniadaan mudik.
Yang dikecualikan seperti.
Aparatur sipil negara.
Kemudian TNI Polri memiliki.
Surat perjalanan dinas.
Yang ditandatangani oleh pimpinannya.
Kemudian karyawan swasta.
Itu ada surat perjalanan.
Dinas juga dari pimpinan.
Perusahaannya, kecuali hal-hal.
Yang kontingensi seperti keluarga.
Meninggal, sakit, ataupun.
Ibu hamil. Itu yang bisa diperbolehkan.
Putar balik. Oke.
Kita masih akan berbincang lagi sesaat lagi.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Polri Presisi akan kembali.
Agar target pemerintah dapat segera tercapai.
Polri berkomitmen untuk tetap menjaga stabilitas keamanan menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Sudah berapa persen target dari masyarakat yang sudah tervaksin?
Nah, dalam segmen ini kami akan membahas data terkini terkait jumlah vaksin serta gelombang vaksinasi.
Pak Soni, hingga saat ini sudah berapa persen Pak dari target pelaksanaan vaksinasi kepada masyarakat?
Sekitar 6% ya. Kita sudah hampir mencapai 20 juta orang yang divaksin.
Dari target sekitar 181 juta.
sekitar enam persen ya
Tahap pertama itu dan kedua sudah selesai di bulan Januari sampai April kemarin ya.
Lalu kemudian tahap ketiga dan keempat kita akan dorong.
Ini memang menjadi kewenangan Kementerian Kesehatan.
Mereka akan mendorong untuk penduduk rentan di daerah berisiko tinggi.
Nah, ini juga menjadi sebuah catatan penting karena tentunya para lansia misalkan.
Mereka yang butuh sekali divaksin ini harus diantar oleh mereka yang usianya produktif.
Dan kadang-kadang teman-teman Polri ini yang di lapangan yang membantu untuk mengantar teman-teman.
Supaya para lansia ini bisa divaksin dengan baik.
Jadi mudah-mudahan dengan peran dari Polri tadi bisa maksimal vaksinasi di lapangan.
Oke, mengapa perlu percepatan begitu Pak kalau dilihat?
Ya, jadi kita butuh, mohon maaf.
Jadi kita butuh sekali ini.
Upaya untuk mencapai yang namanya herd immunity.
Jadi bagaimanapun juga kita belum tahu kapan vaksin ini di dalam tubuh seseorang bisa bertahan secara lama.
Oleh karenanya kita bisa mengejar target sebelum setahun harusnya bisa mencapai target 181 juta tadi.
Dan terutama semakin cepat kita melakukan vaksinasi, tentu menurunkan risiko.
Jadi bukan berarti bebas sama sekali dari risiko penularan COVID.
Tapi menurunkan risiko dengan sangat drastis.
Tapi bagaimanapun juga kami selalu mengingatkan masyarakat bahwa tidak ada intervensi tunggal di dalam mengakhiri pandemi ini.
Jadi walaupun sudah divaksin harus tetap melaksanakan protokol kesehatan.
Bahwa presiden berkali-kali menyampaikan hal itu.
Lalu kemudian tetap dengan 3M, tetap dengan 3T, karena tes, telusur, dan tindak lanjut itu menjadi sangat penting ya untuk menemukan kasus sedini mungkin sehingga angka kematiannya bisa rendah.
Dan sesegera mungkin orang bisa disembuhkan.
Lalu kemudian yang satunya lagi tentunya vaksinasi.
Jadi tiga hal utama ini, tiga senjata utama menghadapi COVID-19 harus bersama-sama.
Dan perannya Polri sangat penting di ketiga-tiganya.
Tadi 3M kan melakukan edukasi ke masyarakat bersama para duta perubahan perilaku.
Lalu 3T itu menjadi tracer tuh, membantu menjadi tracer dan juga vaksinator yang melakukan vaksinasi, penyuntikan vaksinasi ke masyarakat.

Tadi kita sudah dengar penjelasan bagaimana peran Polri terkait dengan pengawalan vaksin ini ya, bahkan sampai pengawalan untuk vaksinnya sendiri dari tiba sampai didistribusikan.
Nah, apalagi kira-kira peran yang perlu dilakukan Polri dalam hal ini?
Saya melihat di sini sudah sangat bagus ya.
Artinya ngawal mulai dari bandara sampai ke Bio Farma, terus kemudian penempatan ke wilayah-wilayah.
Nah, saya melihat juga upaya Polri yang sangat bagus untuk.
Melakukan vaksinasi kepada orang-orang garda terdepan.
Katakan misalnya di Polri sendiri Pusdokes juga melakukan vaksinasi kepada anggota-anggota Polri.
Dan kemudian yang ketiga saya melihat upaya Polri untuk memberikan pendidikan atau edukasi kepada masyarakat.
Agar masyarakat mau divaksin.
Karena masyarakat ini ada yang apa ya, entah karena kepercayaan, entah karena dapat rumor-rumor, hoax, berita-berita hoax.
Itu takut divaksin, nggak mau, nggak berani.
Kemudian Polri mencoba untuk melakukan pendekatan pendekatan pada mereka.
Yang saya lihat juga ada praktek yang lain adalah ini kan vaksinatornya kan sedikit ya.
Saya melihat satu contoh misalnya di Polres Tangerang Selatan.
Kapolres Tangerang Selatan itu mencoba untuk melakukan approach kepada kawan-kawan.
Dalam hal ini kawan-kawan mahasiswa, mahasiswa Papua untuk pertama mau divaksin.
Kedua juga mau membantu untuk menjadi vaksinator.
Sehingga dengan demikian maka tenaga yang untuk melakukan vaksin tadi sedikit bisa dibantu oleh kawan-kawan.
Karena polisi bekerja sama dengan kesehatan itu bisa melakukan pelatihan pelatihan pada mereka.
Dan ini sekali dayung dua pulau terlampaui.
Karena saya melihat di satu sisi mereka mau vaksin, kedua juga mereka mau untuk menjadi vaksinator.
Dan ketiga, Papua.
Jadi kita merangkul Papua dan kemudian embracing Papua menjadi keluarga besar Tangerang Selatan misalnya.
Itu satu hal yang luar biasa yang saya lihat dan ini harus kami apresiasi.
Itu, Mbak. Ya.
Kita tahu bahwa banyak sekali operasi yang dilakukan oleh Polri begitu ya.
Sekarang ini dengan adanya COVID-19 ada lagi tugas yang bertambah begitu.
Ini bagaimana kira-kira untuk menyemangati para petugas-petugas di lapangan nih?
Saya sangat memahami.
Bahwa kawan-kawan ini jiwanya, mentalnya itu sudah sangat tertempa ya.
Untuk menjadi yang terbaik gitu ya di Ibu Pertiwi, sehingga apa pun tugas yang dilakukan.
Apa pun tugas yang diberikan kepada Polri, saya optimis, saya yakin kawan-kawan Polri mampu melakukan dengan sebaik-baiknya.
Dan yang perlu dilakukan oleh Kompolnas adalah kami memberikan dukungan.
Kami memberikan dorongan.
Dan kalau tadi ada contoh.
Contoh yang bagus tadi itu mesti harus kami sampaikan kepada publik untuk bisa menjadi contoh bagi yang lain.
Ini loh, Polri aja udah ngajak yang apa namanya mahasiswa untuk jadi vaksinator.
Nah, bagaimana dengan kementerian dan lembaga yang lain misalnya?
Untuk supaya juga bisa ketularan tadi berbuat baik seperti yang sudah dilakukan oleh Polri.
Saya rasa itu, Mbak.
Pak Roma, bagaimana sejauh ini sinergi yang dilakukan antara Polri dengan Satgas Penanganan COVID-19?
Sinergi Polri dengan Satgas Covid dari tingkat pusat, kemudian provinsi.
Kabupaten daerah sangat baik dan solid.
Karena tadi sudah disampaikan oleh Pak Soni.
Bagaimana Polri, TNI berjuang bersama-sama dengan Satgas Covid.
Untuk memutus dan mengendalikan mata rantai penyebaran COVID-19.
Kacamata dari India dan sebagainya, itulah yang membuat kami tetap bersemangat.
Dan termotivasi untuk bersama-sama dengan Satgas COVID.
Membuat suatu rumusan-rumusan dalam rangka bagaimana peniadaan mudik.
Bagaimana juga mengantisipasi pengetatan pembatasan mobilitas masyarakat.
Ketika pos-pos penyekatan sudah lolos dari para pemudik yang ingin mendahului.
Ataupun berusaha untuk melewati pos-pos penyekatan dengan cara-cara mungkin melewati jalan tikus.
Dan lain sebagainya. Itu kami juga bekerja sama secara sinergi dengan posko-posko PPKM Mikro di tingkat desa.
Untuk benteng terakhir dalam mengantisipasi orang-orang yang lolos.
Yang masuk sebagai pendatang di desa-desa dan tempat tujuan mudik.
Kemudian diperkuat lagi dengan kampung-kampung tangguh untuk mempertahankan bagaimana melakukan tracing.
Dan bagaimana melakukan pendataan masyarakat pendatang yang lolos dari pos-pos penyekatan itu untuk dikarantina.
Sesuai dengan apa yang surat edaran yang disebutkan oleh Satgas Covid.
Dan kami juga mengakomodir bagaimana instruksi Mendagri ke 30 provinsi yang sedang melaksanakan PPKM Mikro.
Demikian, Pak Rusi. Kalau kendala-kendalanya sejauh ini bagaimana, Pak? Apa saja, Pak, yang di lapangan?
Kalau kendala di lapangan sementara ini tidak ada karena kami Polri, TNI.
Sebelum masuk ke program PPKM Mikro itu sudah melaksanakan.
bagaimana kemampuan kemampuan sebagai seorang tersebut
Kesehatan. Bagaimana kemampuan-kemampuan sebagai seorang tracer.
Baik dari tenaga kesehatan puskesmas.
Yang di backup lagi oleh tenaga kesehatan yang disampaikan oleh Pak Soni tadi dari Polri sendiri.
Untuk melapis semua kegiatan-kegiatan yang berkaitan dengan memutus dan mengendalikan mata rantai penyebaran COVID.
Demikian, Pak Rusi.
Nah, ada kecenderungan kemudian mobilitas masyarakat ini makin meningkat, mungkin karena merasa oh saya sudah divaksin, lebih percaya diri begitu.
Nah, ini bagaimana upaya untuk mengedukasi masyarakat supaya tetap patuh ya pada prokes dan juga apakah perlu ada sanksi tegas bagi pelanggar, kita akan bahas lebih lanjut di segmen berikut ya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, kami masih akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, setelah pemerintah merilis Permenhub nomor 13 tahun 2021 tentang pengendalian transportasi selama Idul Fitri dalam rangka pencegahan penyebaran COVID-19.
Polri memperketat pengawasan dan memperbanyak titik penyekatan pada periode larangan mudik Lebaran 6 sampai 17 Mei 2021.
Korlantas telah menyiapkan 333.
Titik sekat di jalur tol dan arteri, penyekatan keluar masuk Jakarta, dan pengamanan di lokasi-lokasi strategis.
Mobilitas masyarakat semakin meningkat pasca vaksinasi yang sudah dilakukan di beberapa daerah. Namun hingga kini ancaman COVID-19 masih ada.
Pemerintah memutuskan untuk melarang mudik.
Meski mudik dilarang, Korps Bhayangkara tetap melakukan operasi ketupat dan juga operasi lainnya.
Termasuk mengantisipasi aksi terorisme yang dapat terjadi selama bulan Ramadan dan Idul Fitri.
Pak Soni, ini terkait dengan kepercayaan diri masyarakat yang meningkat sejak divaksin.
Kemudian mungkin mobilitasnya jadi meningkat. Ini sebenarnya seharusnya bagaimana sih mereka yang sudah divaksin ini bersikap begitu?
Ya, kami senantiasa mengingatkan masyarakat, mengedukasi masyarakat tanpa henti ya.
Karena kami punya juga 85.500 lebih duta perubahan perilaku yang bertugas untuk mengedukasi masyarakat di lapangan.
Nah, mereka selalu mengingatkan bahwa yang sudah divaksin jangan seperti
Superman tiba-tiba merasa kebal ya.
Karena vaksinasi itu butuh proses untuk menciptakan kekebalan di dalam tubuh, satu.
Jadi harus tetap patuh protokol kesehatan.
Dia menurunkan risiko tapi tidak menghilangkan risiko.
Jadi tetap harus dengan protokol kesehatan.
Lalu kemudian masih banyak orang yang belum divaksin termasuk kelompok rentan.
nah kalau kemudian kita tetap mencari protokol kesehatan maka kita harus mencari protokol kesehatan

Menyebarkan pada mereka yang komorbid dan lansia tentu menjadi tidak bijak.
Oleh karenanya kami selalu mengedukasi masyarakat.
Sebetulnya sejak minggu ketiga Januari itu.
Kepatuhan masyarakat terhadap protokol kesehatan naik terus.
Naik, makanya diikuti oleh penurunan kasus.
Kami selalu melihat bahwa peningkatan kepatuhan protokol kesehatan selalu diikuti oleh penurunan kasus.
Lalu kemudian juga sampai dengan minggu kedua April itu naik terus kepatuhannya.
Tapi setelah minggu kedua April terjadi penurunan kepatuhan.
Kami melihat terutama di beberapa provinsi yang sekarang kasusnya mulai naik lagi.
Itu kepatuhan protokol kesehatan masyarakatnya mulai turun.
Nah, ini harus terus digenjot.
Teman-teman di Polri tentu juga bersama teman-teman Duta Perubahan Perilaku dan TNI di lapangan juga.
Terus mengedukasi, berusaha menahan jangan sampai turun terus.
Bukan hanya faktor vaksin ya, faktor lainnya ada kejenuhan memang.
Terus kemudian berita hoax.
Nah, ini teman-teman Polri penting sekali.
Jadi berita hoax itu berdampak besar terhadap motivasi masyarakat.
Orang itu mau berubah perilakunya untuk patuh protokol kesehatan, syaratnya mereka punya pengetahuan.
Setelah punya pengetahuan, mereka harus punya motivasi.
Nah, motivasi ini kadang-kadang naik turun.
Naik turun tuh.
Salah satunya dipengaruhi oleh berita-berita hoax atau berita bohong.
Jadi Polri punya tugas lagi tuh untuk menjaga jangan sampai berita hoax itu berkembang di masyarakat.
Dan akhirnya mendemotivasi mereka untuk patuh protokol kesehatan.
Oke, Pak Romo mungkin bisa cerita bagaimana cara mengedukasi masyarakat di lapangan, Pak?
Terkait dengan apalagi kemudian ada banyak berita hoax begitu.
Kalau kami dari Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Dalam mengedukasi masyarakat terkait pentingnya protokol kesehatan.
Kemudian adanya penyediaan mudik.
Itu kami melakukan himbauan-himbauan masif.
Melalui media cetak, media elektronik, kemudian media-media sosial.
Yang diawaki oleh Humas Polri dari mulai Mabes Polri sampai di tingkat kabupaten kota Polres.
kemudian juga yang kedua bagaimana polri melalui patroli cyber

Melalui patroli cyber untuk melakukan patroli-patroli ke dunia cyber terkait dengan konten-konten yang berisi narasi isinya hoax semua.
Kemudian kita verifikasi dengan virtual police.
Setelah itu melakukan take down, take down dan melakukan peneguran-peneguran via virtual police.
Kemudian juga untuk di lapangan, Babin Kamtibmas kami ada puluhan ribu tersebar di desa dan kelurahan.
Yang siap untuk mengedukasi masyarakat langsung melalui door to door system, pembinaan dan penyuluhan.
Terkait pentingnya bagaimana penegakan protokol kesehatan.
Langsung memulai penyuluhan-penyuluhan dan pembinaan-pembinaan langsung.
Kalau Bu Pungki melihat apakah sudah cukup apa yang dilakukan oleh Polri selama ini untuk mengedukasi masyarakat atau perlu apa lagi begitu?
Lebih dari cukup ya kalau saya melihat apa yang sudah dilakukan Polri.
Karena memang di sini kan Polri sifatnya membantu gitu ya.
Nah, yang pemegang peran utama itu sebetulnya Satgas Covid, terus kemudian Kementerian Kesehatan.
Nah, kalau kita melihat masyarakat itu sebetulnya karena ini kan sudah tahun kedua ya.
Jadi ada kejenuhan itu memang masuk akal.
Terus kemudian juga katakan ada yang sudah kena COVID.
Kadang-kadang mereka menganggap bahwa oh saya udah kena COVID nggak mungkin kena lagi gitu.
Nah, itu kan anggapan-anggapan yang keliru.
Jadi perlu juga diberikan edukasi terkait dengan hal itu.
Tapi saya rasa mungkin porsinya bukan pada Polri gitu ya.
Kepada mungkin Satgas Covid atau Kementerian Kesehatan.
Nah, tapi di sisi lain juga masyarakat ini kan ketika tadi vaksin gitu ya.
Ada yang sudah mau vaksin.
Nah, ketika vaksin udah kendor ininya, apa namanya, disiplinnya gitu.
Jadi mereka pikir kalau udah divaksin ya udah kuat.
Jadi kayak Superman tadi seperti yang sudah disampaikan.
Nah, tapi di sisi lain ada juga masyarakat-masyarakat yang masih menolak untuk divaksin dengan alasan-alasan tertentu.
Nah, ini memang perlu dipikirkan bagaimana caranya supaya mengubah persepsi masyarakat.
Nah, kalau saya melihat polisi ini juga sebagai a tool of social engineering.
Jadi saya pikir dengan apa yang dilakukan polisi.
Tadi Pak Roma sudah menceritakan Babin Kamtibmas yang memang sudah ada di seluruh Indonesia.
Juga ada misalnya Polri punya website, kemudian Polri juga punya media sosial.
Dan kemudian ada hal-hal yang kreatif-kreatif yang dilakukan oleh anggota.
Misalnya kalau saya melihat Pak Babin misalnya ya.
Satu apa namanya serial gitu.
Terus kemudian melakukan edukasi edukasi pada masyarakat dengan cara yang humoris, yang lucu.
Itu mampu dicerna oleh masyarakat.
Nah, saya sangat mendukung dan sangat apresiasi dengan apa yang sudah dilakukan oleh Polri.
Dan berharap kawan-kawan yang lain juga akan membantu dan kemudian memperkuat hal itu.
Pak Roma, terkait dengan ancaman lain.
Misalnya ancaman terorisme, ini bagaimana Pak? Upaya yang dilakukan Polri?
Antisipasi dari Polri terkait dengan ancaman terorisme itu masuk dalam satu perkiraan ancaman di Operasi Ketupat.
Setelah itu kita menentukan target, kemudian strategi daripada cara bertindak di lapangan untuk mengantisipasi kegiatan-kegiatan teroris.
Memang dari Densus 88 di seluruh wilayah sudah melakukan terus penyelidikan, investigasi.
Mengantisipasi pergerakan daripada kegiatan-kegiatan teroris.
Baik di lapangan maupun di dunia maya.
Antisipasi untuk itu di lokasi sentra-sentra pusat-pusat perbelanjaan, ekonomi, bahkan kebetulan nanti pada saat Hari Raya Idul Fitri.
Kalau tidak salah itu bersama dengan Hari Raya Isa Al-Masih.
Itu juga tanggal 13 Mei kalau tidak salah.
Itu juga kita menjadikan satu mapping berupa potensi ancaman.
Untuk menentukan cara bertindak dan target pengamanan di lokasi lokasi yang menjadi sasaran.
Target teroris itu dengan pengamanan terbuka, kemudian juga pengamanan tertutup, patroli.
Dan melibatkan tokoh-tokoh pemuda dan masyarakat untuk ikut membantu berpartisipasi melihat situasi di lapangan adanya pergerakan masyarakat.
Khususnya juga ancaman dari terorisme itu sendiri perlu diantisipasi bersama-sama dengan masyarakat.
Upaya preemptif dan preventif yang dilakukan dalam mengawal Kamtibmas ini menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Jangan dijawab dulu ya Pak, kita akan break dulu.
Pemirsa jangan ke mana-mana, kami masih akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, demi mengawal Hari Raya Idul Fitri di tengah pandemi, Korps Bhayangkara melakukan upaya preemptif dan preventif.
Bersama stakeholder terkait, Polri bersinergi mengedukasi masyarakat.
Untuk tetap mendukung kebijakan pemerintah.
Dalam segmen ini akan dibahas lebih dalam upaya preventif dan preventif yang dilakukan Korps Bhayangkara.
Dalam mengawal Kamtibmas menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Juga bagaimana Polri bersinergi dengan Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
Guna memulihkan kesehatan dalam waktu yang cepat.
Pak Roma, apa saja Pak upaya preemptif dan preventif ini?
Upaya preventif Polri dalam rangka mengantisipasi dan menjamin situasi Kamtibmas.
Baik menjelang pada masa hari raya.
Itu kami sudah melakukan himbauan himbauan secara masif tadi.
Edukasi kepada masyarakat.
Kemudian juga menyiapkan satu rencana operasi kepolisian dengan sandi ketupat tadi.
Dengan mengakomodir semua kebijakan daripada kementerian lembaga terkait.
Seperti surat edaran-surat edaran dari Ketua Satgas Covid.
Kemudian dari Menteri Perhubungan, Peraturan Menteri Perhubungan.
Untuk kita distribusikan dalam rencana operasi untuk melakukan cara bertindak yang tepat.
Terkait bagaimana penegakan protokol kesehatan berdasarkan aturan aturan yang ada.
Yang sebelumnya didahului dengan edukasi, kemudian dengan operasi kepolisian.
Dengan cara bertindak, yaitu melakukan pos-pos penyekatan di titik-titik checkpoint.
Yang sudah ditentukan berdasarkan operasi.
Sebanyak tadi 333 ditambah, Mbak,
Khususnya Polda Lampung, Jawa, dan Bali dan seluruh polda-polda lain yang
Dengan operasi imbangan.
Kemudian apabila lolos tadi yang sudah disampaikan.
Mereka akan ditahan atau dibentengi oleh posko-posko PPKM Mikro di tingkat desa dan kelurahan.
Itu saja, Pak. Oke.
Menurut Bu Pungki, apa yang sudah dilakukan ini sudah optimal apa bagaimana?
Saya melihat ini sudah optimal, artinya polisi juga melakukan evaluasi atau mereview.
Apa yang sudah dilakukan tahun lalu.
Jadi misalnya tadi pos-pos penyekatan, kalau tahun lalu 164, kalau tahun ini dua kali lipat misalnya.
Jadi 381 itu kan satu apa namanya, satu peningkatan. Ya.
Nah, kemudian juga saya melihat penggunaan penggunaan teknologi.
Katakan dengan drone, kemudian CCTV yang terkonek dengan command center dan sebagainya.
Nah, penggunaan alat alat itu juga dilakukan oleh Polri.
Sehingga dengan demikian kita berharap bahwa masyarakat juga akan tahu.
Wah, ternyata Polri ini juga ya ngawasin kita nih.
Nggak berani main-main. Nah, model-model seperti itu.
Itu juga kita juga sudah melihat.
Kemudian tadi kaitannya dengan itu kalau kaitannya dengan pemudik ya.
Nah, kaitannya dengan misalnya upaya Kamtibmas agar jangan sampai ada gangguan dari teroris.
Itu kami juga melihat Densus 88 sudah bekerja secara silent tapi luar biasa hasilnya.
Nah, kami juga melihat misalnya upaya kalau kejahatan-kejahatan kaitannya dengan transnasional misalnya narkoba.
Ini kan juga sudah kita lihat prestasinya misalnya 2,5 ton ya.
Itu sudah berhasil ditangkap, diungkap gitu pelakunya siapa.
Nah, dalam hal ini kita acung jempol ya untuk Polri dan kita berharap dalam pelaksanaannya Lebaran kali ini akan menjadi lebih baik.
Oke, ya kita berharap begitu ya Bu ya.
Pak Sony, bagaimana Pak terkait selama ini sinergi dengan Polri dalam hal
Pemulihan kesehatan begitu di masyarakat? Apakah sudah optimal?
Ya, kami terus berkoordinasi secara intensif ya, apalagi hubungan dengan teman-teman Polri ini cukup dekat.
Jadi kalau ada tantangan, masalah di lapangan, kami segera berkoordinasi.
Misalkan kemarin ada sesuatu yang viral ya kalau nggak salah di masjid itu ya.
Lalu kami langsung koordinasi dengan teman-teman Polri dan alhamdulillah teman-teman Kapolsek langsung menindaklanjuti.
Lalu yang pertama begini, di dalam penanganan COVID-19 ini kan ada berbagai fungsi yang harus kita jalankan.
Yang pertama tentu fungsi pencegahan. Kita melakukan upaya-upaya di hulu.
Jadi bukan hanya penanganan kesehatan, tetapi upaya pencegahan di hulu itu menjadi sangat penting, membangun ketahanan kesehatan masyarakat.
Dan Polri itu punya peran penting di dalam mendukung upaya ketahanan kesehatan.
masih ada yang berterusan bagaimana
Masyarakat bisa merespon dengan baik.
Makanya yang punya personil sampai di bawah itu kan teman-teman TNI dan Polri.
Yang punya Babin Kamtibmas dan Babinsa.
Sehingga setiap kali informasi kami sampaikan cepat tuh, secara cepat oleh teman-teman Polri disampaikan hingga ke level desa tadi.
Apalagi dengan kebijakan pemerintah pemberlakuan PPKM Mikro.
Yang mencoba mengatasi dalam skala komunitas di desa atau kelurahan, ada poskonya.
Di mana semua komponen di desa itu terlibat, termasuk komponen Polri dan TNI.
Nah, di situ kan setiap kali informasi, bahkan di rapat koordinasi rutin kita, Pak Roma.
Kalau setiap minggu malam itu ya, Pak Roma juga sering ikut nih.
Di situ kan bahkan kepala desa kita minta paparan.
Dengan Babin Kamtibmas di lapangan seperti apa?
Babinsa juga.
Jadi kita tahu persis apa yang dilakukan di lapangan.
Tidak hanya membuat kebijakan, tetapi memastikan bahwa kebijakan tersebut betul-betul bisa diterapkan dalam tataran pelaksanaan.
Kalau ada masalah segera kita rundingkan bersama.
Ya, kita sudah dengar tadi penjelasannya bagaimana apa yang sudah dilakukan Polri dalam hal upaya untuk kesehatan, kemudian juga keamanan.
Nah, terkait dengan ekonomi nasional.
Pemulihan ekonomi nasional.
Ini bagaimana?
Kita akan bahas lebih lanjut nanti.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Polri Presisi masih akan kembali sesaat lagi.
Pengawasan tersebut untuk kebijakan kementerian dan lembaga dipastikan terkawal betul dari tingkat pusat sampai tingkat daerah.
Kemudian juga kita juga berusaha untuk mengedukasi masyarakat betul-betul bisa menerima segala sesuatu.
Apa yang menjadi program pemulihan ekonomi nasional itu betul-betul masyarakat berpartisipasi.
Khususnya UMKM, kemudian penerima bantuan sosial, jangan ada lagi rekayasa.
Kalaupun semua terkait dengan kegiatan kegiatan upaya upaya ini yang dilakukan Polri.
Garda terakhir masih terjadi pelanggaran hukum, kita akan melakukan penegakan hukum secara profesional.
Apakah itu dari sisi korupsinya ataukah itu dari sisi pelanggaran tindak pidana lainnya.
Bu Pungki, Anda melihat bagaimana ini upaya yang dilakukan Polri?
Kemarin kami melihat apa yang sudah dilakukan Polri, termasuk ada yang melakukan pelelangan bansos.
Itu bisa diungkap.
Gitu ya, bisa dilakukan penegakan hukum oleh Polri.
Nah, kemudian kami juga melihat selain itu juga Polri mencoba untuk mengajak masyarakat untuk tangguh.
Jadi dengan adanya inisiatif untuk Kampung Tangguh.
Nah, di situ ada upaya-upaya untuk ekonomi kerakyatan, ekonomi masyarakat.
Misalnya mereka bisa bercocok tanam, hidroponik.
Terus kemudian mereka juga bisa apa namanya ada kolam lele.
Misalnya bisa dipakai untuk konsumsi dan itu ketahanan pangan bagi masyarakat saya melihat luar biasa.
Nah, oleh karena itu kita berharap kampung kampung tangguh ini akan mampu di kemudian hari bisa overcome the apa namanya penyakit ini.
Sehingga dengan adanya ketahanan tadi yang diinisiasi atau digagas oleh Polri.
Masyarakat akan menjadi semakin kuat, semakin tangguh.
Saya rasa begitu.
Tidak hanya kuat dari segi kesehatan, tapi juga secara ekonomi, begitu ya Bu Pungki ya.
Pak Sony, ini bagaimana Pak supaya selama perayaan Lebaran ini bisa aman?
Kemudian juga pelaksanaan vaksinasi bisa terus berjalan.
Ini apa yang harus dilakukan, Pak?
Ya, kami terus terang ya terus berkoordinasi dengan Polri, ini bebannya Polri juga jadi bertambah nih ya.
Mudah mudahan di lapangan bisa kita laksanakan sebaik baiknya.
Yang pertama memang dengan adanya pelarangan mudik.
Sehingga teman-teman Polri bukan hanya menjaga supaya tidak terjadi mobilitas antar daerah.
Tetapi secara lokal bisa terjadi mobilitas khususnya di pusat-pusat keramaian.
Ya, di pasar, di tempat perbelanjaan, lalu kemudian di tempat wisata, di restoran dan seterusnya.
Yang berpotensi menyebabkan terjadinya penularan COVID-19.
Oleh karenanya kami juga sudah mencoba berdiskusi dengan teman-teman Polri.
Agar bisa diantisipasi di lapangan.
Ini tentu menjadi tugasnya Satgas daerah. Ya.
Tetapi teman-teman Polri sangat penting ketika harus melaksanakan tugas untuk khususnya dalam pengawasan.
Dan upaya membubarkan kerumunan seperti itu.
Nah, terus kemudian juga kita berharap bahwa dengan larangan mudik ini.
Masyarakat bisa mentaati sebaik-baiknya karena tentunya kebijakan yang diambil untuk melindungi seluruh masyarakat Indonesia.
Nah, kemudian juga pasca mudik ini, larangan mudik juga masih ada PR karena ternyata hasil penelitiannya Balitbang Perhubungan.
Mayoritas yang menunda mudik ini akan mudik pasca tanggal 17 Mei.
Nah, ini lebih banyak yang setelah 17 Mei dibanding yang sebelum 6 Mei.
Tentu sebetulnya yang dilarang itu bukan tanggal tetapi mudiknya.
Mobilitasnya itu, begitu ya.
Kita udah lihat bahwa setiap terjadi kenaikan mobilitas, terjadi peningkatan kasus.
Oke, baik. Terakhir saya minta closing statement masing-masing dari bapak-bapak dan ibu.
Mungkin bisa dimulai dari Pak Roma, apa yang ingin disampaikan kepada pemirsa?
Ya, terima kasih Pak Usi.
Kami dari Kepolisian Negara Republik Indonesia mengharapkan seluruh warga masyarakat.
Dan seluruh lapisan masyarakat agar betul-betul bisa mematuhi dan sadar pentingnya peniadaan mudik.
Di masa.
Operasi ketupat ini berlangsung ataupun pasca operasi ketupat nanti.
Sehingga kita bisa betul-betul mengendalikan, memutus rantai penyebaran COVID-19.
Kemudian situasi keamanan dan ketertiban masyarakat dapat terpelihara dengan aman dan kondusif.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih, Bu Pungki.
Terima kasih. Polri presisi, saya optimis itu akan bisa terwujud.
Akan tetapi saya berharap masyarakat juga.
Sedia untuk dengan sukarela mentaati peraturan pemerintah untuk tidak mudik.
Jadi kita sama-sama menjaga agar Indonesia tidak terpuruk seperti India.
Dan saya berharap kawan-kawan Polri mampu menjaga kesehatan, Pak, karena ujung tombak di lapangan.
Semoga bisa semuanya sehat dan kita semua ke depan akan menjadi lebih baik.
Baik, terima kasih.
Pertama-tama tentu dari Satgas COVID-19 menyampaikan ucapan terima kasih kepada teman-teman Polri, teman-teman TNI atas dukungannya yang luar biasa.
Semoga upaya kita untuk mengendalikan COVID-19 melalui pengendalian mobilitas ini bisa berjalan dengan baik melalui dukungan masyarakat.
Jadi kami berharap sekali lagi walaupun upaya sudah dilakukan.
Tetapi kesadaran dari masyarakat itu menjadi sangat penting.
Partisipasi masyarakat menjadi sangat penting.
Karena garda terdepan untuk mengakhiri pandemi ini adalah masyarakat itu sendiri.
Baik, terima kasih Pak Sony, juga Pak Roma dan Bu Pungki.
Semoga perbincangan kita ini bisa bermanfaat bagi pemirsa di rumah dan bisa dipetik intinya begitu ya.
Bahwa ini bukan sekedar larangan mudik tanggalnya saja yang dilihat, tapi sebenarnya keinginan untuk kesadaran masyarakat supaya memperkecil atau menghentikan mobilitas.
Ya, untuk supaya bisa meredam kenaikan COVID-19 ini demi kebaikan kita semua juga begitu.
Kita berharap masyarakat bisa mengikuti larangan mudik yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah.
Dan bersama-sama tetap menjaga protokol kesehatan dengan 3M.
Mencuci tangan, menjaga jarak, dan juga memakai masker.
Demikian program Polri Presisi hari ini.
Kami ingatkan Anda kembali untuk selalu menerapkan protokol kesehatan.
Saya Lucia Sahari undur diri, sampai jumpa.